Kita harus menyelamatkannya.
Kakek mengerti kecemasan Raden.
Tapi dalam keadaan semacam ini.
Kita tidak punya banyak pilihan, Raden.
Sebaiknya Raden tenang dulu.
Pulihkan dulu kekuatan Raden.
Baru kita pikirkan.
Bagaimana sebaiknya kita menyelamatkan.
Baik, kakek.
Sekarang terimalah kematianmu.
Siapa yang telah berani ikut campur?
Aku harus mengejarnya.
Cepat sekali orang itu.
Akan membunuh seluruh keturunan Pajajaran.
Paman, bertahanlah, Paman. Bismillahirrahmanirrahim.
Permisi, Sampurasun. Bismillahirrahmanirrahim. Kakek akan mencoba.
La haula wala quwata.
Kau telah menyelamatkanku.
Bersyukurlah Raden kepada Allah.
Karena Allah masih melindungi Raden.
Sebaiknya Raden jangan banyak bicara dulu.
Karena keadaan Raden sangat parah.
Tapi kakek guru.
Dengan keadaan Syekh Nurjati.
Apakah dia baik-baik saja?
Kakek belum sempat.
Tapi biarkanlah, mudah-mudahan.
Kita harus menyelamatkannya.
Kakek mengerti kecemasan Raden.
Tapi dalam keadaan semacam ini.
Kita tidak punya banyak pilihan, Raden.
Sebaiknya Raden tenang dulu.
Pulihkan dulu kekuatan Raden.
Setelah itu baru kita pikirkan.
Bagaimana sebaiknya kita menyelamatkan Syekh Nurjati.
Baik, kakek.
Raden terluka akibat ajian Gajah Meta.
Ini semua akibat ulah dari.
Ajian Gajah Meta.
Dari mana Balapati mendapatkan ilmu macam itu?
Aku tidak tahu, kakekku.
Bulan Gajah Meta itu, Raden.
Tidak bisa dianggap remeh.
Dan dia bisa disembuhkan.
Bila diobati dengan mata air dari Cibulan.
Oleh karena itu,
Kakek terpaksa membawa Raden.
Ke Pedepokan Ki Banyu Wening.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
dan menangkap kake guru
Aku
dan menangkap kake guru
Aku
dan menangkap kake guru
Aku
Aku
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku
Ayo semangat, Raden, semangat. Hajar dia. Aku harus terus.
Menyerang Mahesa. Dia sudah.
Sudah mulai kewalahan.
Ajar. Kian Santang terus.
Mendesakku.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Bagus.
Raden.
dan menangkap kake guru
Ajar!
Awas kau, Kian.
Santang. Pergilah, Mahesa.
Aku sedang tidak ada urusan.
Aku.
Yang mau
Berurusan dengan.
Tidak akan menang, Mahesa. Percuma.
Saja. Sombong kau, Kian Santang.
Yang sombong, Mahesa.
Tidak bisa kuperingatkan.
Kau pikir aku
Takut.
Astagfirullah.